Kalau gue yang kasih tas ini, Andin pasti gak mau terima.
Dia kan benci banget sama gue.
Di situ ada perempuan.
Saya minta tolong kasih tas ini ke dia.
Soalnya habis dirampok.
Ya.
Selamat siang, Bu.
Bener nih tas ibu?
Ini kebetulan tadi ada orang yang lihat ibu dicopet dan kejar pencopetnya.
Alhamdulillah ya Allah.
Terima kasih banyak, masih rezeki saya berarti.
orangnya dimana saya mau bilang terima kasih soalnya
Oh gitu, yaudah.
Makasih banyak ya.
Kalau gitu saya permisi ya, Bu.
Ya. Udah Mbak, saya permisi juga ya, Mbak.
Apa mungkin orang yang dimaksud itu Mas Al?
Pokoknya siapa pun tadi yang udah nolongin aku.
Semoga rezekinya makin banyak.
Dan diberikan perlindungan sama Allah.
Syukurlah Andin, tas itu kembali sama kamu.
Mulai sekarang siapa yang lindungin kamu, Nin?
Kalau kamu gak izinin saya ada di dekat kamu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu dari mana?
Pagi-pagi udah pergi, udah ngasih kabar lagi.
Tadi aku habis dari tempatnya Elsa.
Tadi aku buru-buru jadi gak sempet pamit sama papa.
Elsa gak kenapa-kenapa.
Cuma dia lagi minta ditemenin aja.
Karena Ninonya juga kan lagi sibuk.
Bu Chandra dan Pak Chandra kan lagi di rumah sakit.
Kok papa serius banget?
Hari ini adalah hari terakhir kita di restoran ini.
Papa nggak mau kita memakai fasilitas atau apa pun bantuan dari Al.
Papa akan kembalikan ini ke Al.
Dan uang sertifikat yang Al bayarkan waktu itu.
Pelan-pelan harus kita kembalikan ke Al.
Itu bukan uang yang sedikit loh.
Dan saat ini kita belum ada usaha yang lain.
Kecuali ya restoran ini.
Kamu tenang.
kamu tenang aja